Lalu terkait tudingan Presiden RI ke-6 Susilo Bambang Yudhoyono mengenai motif politik dibalik pemberian grasi kepada Antasari Azhar.
Staf khusus Kepresidenan Bidang Komunikasi Johan Budi menyatakan.
Grasi yang diberikan Presiden Joko Widodo tidak bermuatan politis sama sekali.
Proses pemberian gerasi sudah melalui prosedur yang sah dan mendapat masukan dari Mahkamah Agung.
Bukan pada hari ini saja dia mengalami perlakuan yang tidak fair gitu ya.
Yang bahasa yang digunakan oleh Pak Antasari adalah kriminalisasi.
Itu urusannya Pak Antasari sendiri.